Ada-ada saja yang dilakukan seorang kakek di Kabupaten Rembang, Jawa Tengah ini.
Sudah seminggu ini, Sumadi sibuk menggali sebuah lubang di area pemakaman ini.
Bukan untuk kerabat atau tetangganya, melainkan untuk dirinya sendiri.
Ya, untuk mengisi waktu senggang dan demi tidak merepotkan keluarga dan tetangganya.
Sumadi memilih menggali sendiri makam yang nanti akan ia tempati saat meninggal.
Lubang makam ini berdekatan dengan pusara sang istri yang sudah lebih dahulu meninggal.
Ketua RT setempat.
Sudah berulang kali meminta Sumadi untuk menghentikan penggalian kubur ini.
Sumadi bersikukuh melanjutkan pekerjaannya.
Kepala desa sendiri tidak mempermasalahkan apa yang dilakukan Sumadi.
kepala desa sendiri tidak mempermasalahkan apa yang dilakukan sumadi
Kabupaten Gresik, Jawa Timur, seorang lansia berumur 80 tahun harus menghabiskan hari-harinya di tempat tidur. Dalam kondisi memprihatinkan, Samini tinggal seorang diri di rumahnya. Suaminya sudah meninggal, sementara ia tak dikaruniai anak. Untuk memenuhi
Kebutuhan makan sehari-hari, Samini mengandalkan keponakannya yang tinggal jauh dari rumahnya. Tak jarang, ia juga mendapat bantuan dari warga sekitar. Sementara
Mengingat kondisi sakit diabetes yang dideritanya, Samini dibantu pemerintah desa untuk menyediakan obat-obatan. Kondisine nggih niku wau napa? Nggih mangane nggih doyan, tapi awake mboten saged napa-napa niku wau. Untuk bantu-bantuan, Bu, gimana, Bu, dari pemerintah, Bu?
Keponakan Samini berharap pemerintah Kabupaten Gresik memberikan bantuan pengobatan untuk lansia ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.